Sudah hamba katakan, hamba tidak tersentuh mati.
Sebaiknya Tumenggung tidak ikut campur urusan hamba.
Saya ke sana sekarang.
Tunggu sebentar ya.
Kamu tidak akan bisa mengalahkan aku, Tumenggung Surotani.
Aku adalah Mak Lampir.
Tidak akan bisa terkalahkan.
Aku tidak perlu bersusah payah mencarimu.
Kamu datang sendiri.
Untuk menyerahkan nyawa.
Kamu yang bernama Malampir.
Benar, Kanjeng Tumenggung.
Begini rupanya.
Wujud manusia siluman.
Jika perbuatan hamba ini membuat Tumenggung murka.
Tapi yang hamba lakukan ini.
Hanya menumpas anak keturunan dari Kiai Ageng Prayogo.
Yang lain tidak.
Dasar otak siluman.
Tapi yang hamba lakukan.
Akibat perbuatan dari kakek moyang mereka.
Tapi akibat perbuatan kamu.
Negaraku jadi onar.
Kamu membantu Belanda.
Dan membantu pemberontak.
Kamu sudah siap menghadapiku?
Hamba hanya akan berlutut.
Pada Betari Durga.
Berarti kamu menantangku, Lampir.
Jin setan siluman gendruwo.
Dan para bangsa lelembut.
Menghadapi tombak Pasopati Lampir.
Sudah hamba katakan, hamba tidak tersentuh mati.
Sebaiknya Tumenggung tidak ikut campur urusan hamba.
Dasar siluman. Berani sekali kamu bicara di hadapan petinggi Mataram.
cukup main main ya kan yang kebanggaan

Cukup main.
Mbak Yu bilang Farida panas tinggi.
Badan Farida baik-baik saja.
Kamu gak mikir ya?
Kalau kita nunggu kamu.
Yang ada anak kamu ini.
Nyusul istri kamu sana.
Aku kan udah panggil tabib dari tadi.
Tidak sepantasnya Mbak Yu bicara seperti itu.
Harusnya kamu bisa sayang sama dia.
Harusnya kamu bisa perhatian sama dia.
Bukannya malah ditinggalin begitu.
Biung kamu sudah pergi ke suatu tempat yang sangat jauh.
Biung dan adik kamu.
Sudah pergi ke tempat yang indah.
Dan mereka nggak mungkin kembali lagi bersama kita.
Pergi ke sana.
Tidak ingin bertemu Biung.
Ada Bopo di sini bersama kamu.
Bopo akan merawat dan menjaga kamu.
Sehingga kamu tidak merasakan sudah kehilangan biung kamu.
Semakin membaik, Kakang.
Denyut nadi dan detak jantungnya berjalan dengan baik.
Tapi kenapa Sembara belum sadarkan diri?
Kenapa dia belum bangun dari tidur panjang?

Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sabar. Ada apa dengan anak saya?
Sembara sakit apa, Kiai? Mariama, maafkan aku. Aku kurang berhati-hati.